Berdasarkan data dari PIHPS atau Pusat Informasi Harga Pangan Strategis,
Harga komoditi beras masih terus mengalami kenaikan.
Sejak awal tahun bulan Januari, harga rata-rata beras di Jakarta Rp12.050 sampai Rp16.900 per kilogram.
Harga ini terus meningkat hingga bulan Agustus, yaitu mencapai Rp12.550 sampai Rp17.300 per kilogram.
Ketua Komunitas Warteg Mukroni mengatakan,
Melonjaknya harga beras turut berdampak terhadap bisnis kuliner termasuk warteg yang menggunakan beras sebagai bahan utama untuk berjualan. Terus ayam juga kemarin lumayan.
Terlebih, warteg dikenal dengan porsi nasinya yang melimpah.
Ia mengatakan para pemilik dan pengelola warteg terpaksa menyiasati kenaikan beras.
Seperti dengan mengurangi porsi nasi atau porsi lauk pauk tanpa kenaikan harga.
Hal ini juga bertujuan menjaga loyalitas pelanggan menengah ke bawah.
Kalau kita naikkan menu-menu di warteg ya teman-teman pelanggan yang tadi apa itu ya, yang tadi pedagang asongan, terus apa pengumpul barang-barang rosokan, terus ojol.
Nah, karena di warteg itu ada beberapa apa ini istilahnya kelas.
Salah satu pengelola warteg, Rosikun, mengatakan.
Melonjaknya harga beras mulai terasa sejak Idul Fitri hingga saat ini.
Yang puncaknya mencapai 640.
Rupiah per karung yang ia beli pada bulan Agustus.
Sejak Lebaran hingga kini, ia memilih untuk menyiasati dengan mengurangi sedikit takaran porsi lauk pauk.
Hal ini ia lakukan agar tidak mengurangi keuntungan dan tetap mempertahankan porsi nasi yang besar bagi pelanggan.
Kalau kayak telur kan nggak bisa dikurangin.
Paling kayak sayuran, kentang, kikil, kerang, usus, ya gitu bisa berkurang sedikit lah.
Ya kurang.
Sedikit, biasanya 2 sendok, 1,5 sendok.
Alhamdulillah di sini nggak ada yang komplain.
Nggak ada yang walaupun sedikit nggak ada yang komplain.
Kalau sejauh ini sih yang saya rasain nggak ada ya, Mbak.
Mau sebelum atau sesudah Lebaran Idul Fitri masih sama aja sih.
Dari segi rasa pun masih sama, tidak ada yang berubah.
Dari porsinya pun sama.
Namun, tidak semua pelaku usaha warteg melakukan penyiasatan.
Seperti pemilik warteg, Nuridin, yang
Mengaku hingga saat ini belum berniat untuk menaikkan harga ataupun mengurangi porsi nasi.
Namun ia terpaksa harus menerima konsekuensi berupa penurunan keuntungan hingga 20%.
Kalau mengurangi porsi kayaknya kasihan sama pembelinya.
Saya terus terang aja, saya berat sekali.
Kalau warteg kan terkenalnya murah, maksudnya bikin kenyang gitu.
Jadi saya nggak bisa mengurangi porsi.
Untuk sementara ini saya belum naik, cuma tetap harganya standar.
Komponen-komponen itu semua.
Menurut Kepala Bapanas Arief Prasetyo Adi,
Kenaikan harga beras disebabkan oleh tingginya harga GKP atau gabah kering panen.
Yang mencapai sekitar Rp6.700 per kilogram.
Terkait hal ini, Bapanas berupaya untuk membantu mendorong produksi GKP.
Dan bekerja sama dengan Bulog untuk mengadakan program bantuan pangan beras.
Yang dimajukan dari akhir tahun ke September.
Hal ini guna melakukan stabilisasi harga ke hilir.
Sebenarnya yang perlu didorong adalah produksi untuk GKP, gabah kering panen.
Jadi tidak ada masalah di penggilingnya sebenarnya.
Memang nature-nya di semester 2 itu memang turun.
Nah, ini yang harus kita bantu.
Sehingga kalau nanti di masyarakat itu sudah diberikan bantuan pangan,
Diharapkan dengan 640 ribu ton yang kita distribusikan.
Itu akan sedikit menekan ya, menekan yang ada di hilir.
Selain itu, ia juga menghimbau masyarakat termasuk para pedagang.
Agar tetap membeli beras sesuai kebutuhan dan tidak perlu sampai menimbun stok beras.
Hal ini agar tetap menjaga stok dan stabilisasi harga beras di pasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.